Karena kita ini adalah bersekutu.
Aku tidak merasa bersekutu denganmu.
Apakah kakekmu tidak pernah cerita?
Tentang kekejian Kertanegara dan pengguna-penggunanya terhadap kamu.
Telah puluhan tahun.
Singosari telah menjajah kita.
Keturunan Ken Arok.
Sudah merampas semua milik kita.
Dan malah kita dijadikan budak-budak mereka.
Apakah hatimu tidak tergerak?
Untuk mengembalikan tahta kepada yang seharusnya bertahta.
Akan aku gunakan jurus Naga Puspa tingkat 2.
Ku penggal kepalamu dengan senjataku.
Kita akui keunggulannya.
Tapi aku berjanji.
Akan kuhabisi dia.
Kematian Kakang Manggala.
Sebaiknya kita tinggalkan tempat ini.
Jurus Petit Naga begitu kuat.
Dan sangat luar biasa.
Terima kasih, Guru Ranubaya.
Atas jurus naga puspa tingkat kedua.
Yang telah guru ajarkan padaku.
Kalian semua, ambil kembali barang kalian.
Terima kasih, Raden.
Jangan panggil aku Raden.
Panggil aku Arya Kamandanu.
Terima kasih, Kamandanu.
Terima kasih, Kamandanu.
Ada apa ini sebenarnya?
Sepertinya para pendekar-pendekar itu.
Membuat kerusuhan di perkampungan.
Kita harus mencegahnya. Ayo.
Jangan ikut campur urusan kami.
Kami tidak akan ikut campur.
Kalau kalian tidak menyakiti penduduk.
Berarti kalian mencari mati.
Jangan jadi pengecut.
Ada apa, Nger?
Apa benar Kamandanu kemari membawa Nari Ratih?
Apa yang terjadi?
Kamandanu memang bejat, Romo.
Diam-diam dia membuat janji dengan Nari Ratih di Jasung Wungkal.
Kamu jangan mengada-ngada.
Tidak mungkin Kamandanu seperti itu.
Aku tidak mengada-ngada, Romo.
Kamandanu memang bejat.
Ada apa, Kakang?
Tunggu dulu, Kakang. Dengarkan penjelasanku.
Aku tidak melakukan hal buruk pada Ratih.
Bilang cukup. Sudah.
Apa sebenarnya yang terjadi?
Angger Kamandanu, apa benar, Ngger?
Kamu membawa Nari Ratih.
Sendiri bukan?
Urusanmu belum selesai denganku.
Apalagi yang kamu perbuat?
Cepat kalian bangun.
Sudahlah, cucu Sugata Brahma.
Mereka itu sudah kalah.
Aku adalah Kebo Mundara.
Patih dari Gelang-Gelang.
Apa kau mengenal kakekku?
Tentu saja aku mengenalnya.
Apalagi aku melihat jurusnya.
Jurus angin lengan seribu.
Hanya dua orang yang menguasai jurus itu.
Pertama adalah kakekmu, Sugata Brahma.
Dan satu lagi cucu perempuannya.
Kamu itu tidak perlu bersikap waspada terhadapku.
Karena kita ini adalah bersekutu.
Aku tidak merasa bersekutu denganmu.
Apakah kakekmu tidak pernah cerita?
Tentang kekejian Kertanegara dan pengguna-penggunanya terhadap kamu.
Telah puluhan tahun.
Singosari telah menjajah kita.
Keturunan Ken Arok sudah merampas semua milik kita.
Dan malah kita dijadikan budak-budak mereka.
Apakah hatimu tidak tergerak?
Untuk mengembalikan tahta kepada yang seharusnya bertahta.
Sebagai keturunan dari Gusti Prabu Kertajaya.
Gusti Prabu Jayakatwanglah yang berhak.
keturunan dari gusti prabu kertajaya
Negara. Bagaimana?
Bergabung dengan kami.
Aku akan bergabung bersama kalian.

keturunan dari gusti prabu kertajaya
gusti prabu jakatwanglah yang berhak
Aku
Syukurlah.
Kamu ikut bersama Gelang-Gelang.
Itu adalah jalan kebenaran.
Kita tendang Kertanegara dari singgasana.
Yang bukan haknya.
Sebaiknya aku kembali ke Kurawa.
Aku hanya mengikuti perintah guru.
Guru memang tidak pernah.
Sejalan dengan pemerintahan Singosari.
Aku harus berpihak dengan gelang-gelang.
Mau ke mana dia?
Gerak-geriknya sangat mencurigakan, Kakang.
Dia tahu di mana tempat penyimpanan kitab Naga Puspa itu berada.
Kitab itu dimusnahkan begitu saja.
Kamu buntuti dia.
Biar aku di sini.
Bersama Patih Kebo Mundar.
harian posisi gw
Apa dengan perut?
kenapa rasa nyemual sekali
hitamnya dalam mata
tapi semudah terbuka felgastoknya